Untuk Anda yang besar di era 90-an sampai 2000-an pasti familiar ya dengan film-film animasi yang disulih suarakan atau populernya didubbing dalam bahasa Indonesia.
Nah, tren film sulih suara bahasa Indonesia perlahan mulai menurun dalam satu dekade terakhir, tergantikan dengan film-film subtitle.
Belakangan, tren film animasi berdubbing bahasa Indonesia nih diminati kembali seiringnya dengan makin banyaknya platform dan juga kanal pendistribusian film animasi.
Kita langsung aja bahas tren dan perkembangan film sulih suara di tanah air.
Sudah bergabung bersama kami salah seorang dubber legendaris Indonesia, ada Mirna Haryati.
Halo Mbak Mirna, selamat malam.
Halo, selamat malam semuanya.
Bertemu dengan kalian semua.
Itu apa tuh? Karakter suara apa tuh?
Karakter suara siapa tuh barusan?
Itu kayaknya semua pernah di.
Suarain di film-film, entah itu animasi atau film orang lain lainnya.
Saking banyaknya mungkin apa ya, variasi itu langsung nempel gitu ya, siapa pun langsung nempel di kepala Mbak Mirna.
Tapi Mbak Mirna kalau ngomongin soal profesi dubber, sebenarnya melihat pergeseran tren dari kacamata pelaku dubber film tentang film asing yang awalnya berdaber menjadi lebih dominan pakai subtitle, nggak disulih suarakan, pandangan Mbak Mirna gimana?
Oke, mungkin sebenarnya kalau kita kan dari saya sendiri dari 2004 ya awalnya.
Sebelum itu memang katanya sempat nggak boleh ya, dubbing itu sempat dilarang.
Tapi ke sini sininya mulai ada lagi sih untuk film-film bahasa asing yang non Inggris ya.
Seperti Turki, India, Korea, film anak-anak itu masih didubbing.
Tapi memang untuk beberapa stasiun film-film Korea kalau nggak salah itu ya, itu tidak didubbing.
Tapi sekarang sih lebih marak lagi ya.
Karena adanya platform berbayar ya, yang aplikasi-aplikasi itu.
Nah, mereka memang ada menyediakan pilihan untuk dubbingan atau sulih suara.
Nah, itu semakin banyak sekarang.
Jadi kans untuk dunia dubbing ini sekarang bagus banget sih, Mbak.
Mbak Mira, dari dulu tuh aku penasaran.
Dari kecil tiap nonton kartun gitu ya, kok orang orang suaranya bisa lucu lucu, bisa berubah dengan aslinya gitu.
Sekolahnya nggak sih? Atau gimana berlatihnya sampai akhirnya bisa berbeda dari satu suara orang bisa jadi 10 bahkan untuk suara karakter yang berbeda?
Sebenarnya gini, untuk satu film kadang-kadang kita bisa mengisi beberapa karakter yang berbeda-beda juga akan karakter dan suaranya pastinya.
Untuk saya sendiri, waktu kecil tuh suka baca komik.
Nah, itu awalnya dibacain tuh.
Bermain dialog antara satu peran.
dan yang lainnya
Kayaknya suaranya bagusnya kayak gini deh.
Dan dulu kan memang zamannya waktu saya awal tuh kecil ada kayak nonton Sailor Moon gitu ya.
Itu latihannya kayak gitu.
Atau enggak kalau sekarang udah mulai ada beberapa teman-teman yang membuka latihan dubbing dan voice over.
Itu bisa dari situ.
Atau kalau teman-teman tidak bisa ikut pelatihan, bisa membaca pelatihannya dari membaca subtitling biasanya saya.
Itu bermain perannya kayak gitu.
Semirip mungkin dengan karakter yang ada di TV.
Kayak gitu biasanya latihannya.
Kalau ngelihat regenerasinya sekarang, Mbak Mirna.
Menurut Mbak Mirna, apakah sudah bisa memenuhi kebutuhan dari dubber Indonesia?
Khususnya dari mulai anak anak sampai dewasa.
Sekarang regenerasinya tuh pesat banget.
Kalau dulu memang sampai tahun 2018 tuh regenerasinya agak kurang ya.
Karena memang informasi.
Dari itu casting.
Film-film yang baru itu kurang ya.
Tapi sekarang kan sudah ada media sosial.
Teman dapur pun udah mulai posting-posting karya mereka.
Ataupun animator itu juga banyak mencari talent talent baru.
Itu membantu banget sih sekarang untuk regenerasi.
Dan dengan adanya juga platform berbayar itu, mereka membutuhkan suara-suara baru.
Biar gak bosan ya, suaranya itu-itu aja.
Dan kalau dulu kan.
Kalau film karakter anak.
Anak tuh yang mengisi orang-orang dewasa kayak saya gitu ya.
Saya ngisi Unyil.
Anak kecil unyil itu kan anak kecil cowok.
Tapi biasanya yang mengisi tuh perempuan dewasa gitu.
Tapi kalau sekarang tuh beberapa film memang membutuhkan suara anak kecil beneran.
Misalnya karakter umur 10 tahun.
Ya dicarinya range anak-anak segitu juga.
Karena sudah regenerasinya pesat banget sekarang.
Nah, Mbak Mirna ini terkenal juga populer dengan karakter Naruto, bener kan?
Boleh dong dicontohin sedikit.
Yang di TV nasional ya.
Boleh dong dicontohin sedikit karakter Naruto.
Biar kita remind lagi, kita flashback lagi.
Oh, yang ini nih suara Naruto.
Langsung ngebayangin ya adegan-adegan di mana film Naruto itu ada suara itu.
Mbak Mirna Haryati, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Sudah cerita-cerita keseruannya menjadi seorang dubber profesional di Indonesia.
Semoga sukses, salam sehat, terima kasih, selamat malam.
Sama-sama, sehat semuanya.